Udah, kamu jangan banyak mikir dulu.
Aku udah siapin semuanya.
Aku udah siapin semuanya.
Dewi, ini penting.
Aku mau ajak kamu menikah sama aku.
Perasaan udah seluruh jalan Jakarta.
Tapi kagak ketemu juga.
Kamu gak apa-apa?
Bahaya banget kamu nyebrang jalan sendirian.
Orang tua kamu ke mana?
Emangnya mau ke mana?
Kamu mau ke mana?
Mas, kalau punya anak itu dijaga.
Jangan dibiarin nyebrang jalan sendirian.
Maaf deh bang, maaf ya, nggak sengaja.
Untung aja nggak ketabrak.
Iya, untung aja kagak kena, Bang.
Abi ke mana aja sih, Om?
Oding nyari-nyariin dari tadi.
Yuk kita pulang yuk.
Nggak mau, Abi nggak mau pulang.
Abi pengen ketemu Oma sama Tante Dewi aja.
Bi, kalau Abi nggak pulang ya.
Ntar jadi berabe urusannya.
Jadi masalah buat semua orang.
Nggak mau ya, tapi Abi pengen ketemu.
Tante Dewi sama Oma Retno.
Tapi ini sudah sangat baik.
Karena Pak Fahri mampu melewati masa kritisnya dari perkiraan kami.
Pasien harus dijaga supaya tidak terlalu banyak aktivitas dulu.
Saya permisi dulu.
Ya, terima kasih, Dok.
Ini baru yang dinamakan hidup bahagia.
Mau belanja apa pun bisa kapan aja.
Dan aku punya banyak uang.
Kenapa coba nggak dari dulu aja aku kayak gini?
Suster yang waktu itu di rumah sakit.
Lengkap sudah kebahagiaan aku.
Aku punya banyak uang dan sekarang Mas Fahri juga sudah sadar.
Aku gak sabar untuk menjadikan Mas Fahri sebagai suami aku lagi.
Tunggu aku, Mas Fahmi.
Jangan banyak ngomong dulu ya.
Kamu baru aja melewati masa kritis.
Jangan banyak bicara.
Gak usah banyak gerak.
Ibu juga.
Gak usah banyak gerak dulu juga.
Lukanya aja belum sembuh semua.
Gak usah banyak ngomong.
Istirahat dulu aja.
Gak usah maksa bicara dulu juga.
Karena aku bahagia.
Aku bahagia karena.
Kamu orang pertama yang aku lihat.
Saat aku buka mata.
Aku juga bahagia.
Abi belum ke sini.
Nanti dia akan ke sini.
Udah, pokoknya kamu jangan terlalu banyak pikiran dulu.
Yang penting harus banyak istirahat kok.

Ini cincin untuk pernikahan atau untuk keperluan lainnya?
Cincin ini simbol perasaan saya buat seseorang yang saya sangat cintai.
Jangan, jangan, jangan maksakan diri untuk bergerak.
Sebelum aku kecelakaan.
Ada sesuatu yang aku harus bicarakan sama kamu.
Udah, kamu jangan banyak mikir dulu.
Aku udah siapin semuanya.
Aku udah siapin semuanya.
Dewi, yang ini penting.
Aku mau ajak kamu menikah sama aku.
Aku udah siapin cincin buat kamu.
Cincin ini udah pasti buat aku.
Karena Mas Fari seharusnya melamar aku hari ini di Cafe Merpati.
Jadi, cincin itu ternyata buat aku.
Tapi cincin itu sudah dipakai Reva.
Menikah sama aku.
Aku
the ungkuk yang lebih menarik